Ya ini ya, virus corona tidak hanya berdampak ke sejumlah negara,
Tapi juga langsung kepada mental ya, kepada psikis dari para penderita.
Ataupun pasien yang pernah terpapar virus corona.
Ini katanya ada stigma stigma negatif yang menempel pada mereka.
Bahkan tidak sedikit ada yang xenofobia.
Nah, untuk membahas hal ini ada Hairul Fuad.
Pak Hairul, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Puspa.
Pak Hairul, kalau kita lihat dari apa namanya, bagaimana masyarakat dunia.
Melihat stigma orang dari Asia yang kemudian dianggap apa?
Membawa virus corona ke berbagai negara.
Ini sebetulnya kewajaran atau gimana nih Pak Hairul?
Ya, Mbak Puspa, secara sosiologis kita bisa menjelaskan.
Bahwa ini kita sebut dengan perilaku kolektif.
Jadi perilaku masyarakat yang tindakan yang relatif spontan.
Dan tidak stabil, artinya dinamis pandangan itu.
Itu untuk melepaskan kecemasan dan ketidakpuasan.
Jadi terutama dalam kondisi yang ambigu.
Nah, saya melihatnya bukan soal virus coronanya.
Tetapi bagaimana penyebaran informasi tentang virus corona.
Efek penyebaran informasi tentang virus corona itu.
Bisa memberikan dampak positif di satu sisi.
Tapi juga bisa memberikan dampak negatif terhadap masyarakat.
Jadi jangan-jangan penyebaran informasi tentang virus corona ini.
Lebih mematikan dampaknya ketimbang penyebaran virus itu sendiri.
Kalau penyebaran virus itu sendiri kan itu berkaitan dengan kesehatan.
Tetapi penyebaran informasi itu bisa berdampak pada sosial.
Ekonomi dan politik sebuah negara atau masyarakat gitu.
Nah, ini yang kita khawatirkan.
Yang disebut dengan fear of pandemic.
Bisa bertransformasi menjadi pandemic of fear.
Orang ketakutan terhadap penyebaran luasan.
Akan berubah menjadi menyebar luasnya ketakutan.
Karena dipersepsikan ditanggapi beragam.
Bisa dalam bentuk kepanikan.
Artinya mereka bereaksi terhadap ancaman.
Karena mereka semua mendapatkan akses informasi yang luar biasa.
Bukan hanya dari sumber-sumber informasi yang kredibel dari pemerintah.
Ataupun agen-agen resmi kesehatan.
Tetapi juga media sosial itu sangat mudah diakses oleh masyarakat.
Oke, nah kalau kita kembali ke dalam negeri.
Kasusnya disebutkan oleh Presiden Joko Widodo ketika tanggal 2 Maret kemarin.
Dinyatakan ada dua warga negara Indonesia di Indonesia.
Yang positif terpapar virus corona.
Kemudian ada juga pesan singkat yang menyebar lewat media sosial.
Dan juga lewat WhatsApp atau media perpesanan begitu.
Bahwa salah satu keluarga dari pasien 1 dan pasien 2 merasa tertekan.
Merasa berita berita yang hadir nih mengenai pasien 1 dan pasien 2 ini tidak benar.
Masyarakat Indonesia tidak bisa.
Tidak cukup informasikah untuk menelaah bahwa kita terjadinya ini Maret.
Sedangkan negara-negara lain sudah duluan, sudah dari 2019.
Apa tidak bisa belajar gitu dari negara luar untuk tidak.
Menimbulkan kepanikan dan juga kekhawatiran.
Ya, masalahnya begini, Mbak Puspa.
Konstruksi sosial masyarakat tentang virus ini itu kan dinamis.
Tidak hanya didapatkan dari sumber yang informasi kredibel dari pemerintah ataupun dari lembaga kesehatan.
Tapi saya katakan sekali lagi.
Ini lembaga pemerintah ataupun agen agen kesehatan itu berkompetisi dengan sumber sumber informasi yang liar.
Apalagi kalau kita kenal istilah dengan post truth gitu ya.
Bahwa masyarakat lebih dekat.
Lebih menginginkan informasi yang berkaitan dengan emosinya, dengan ideologinya.
Ketimbang fakta itu sendiri.
Fakta nomor dua. Tetapi.
Karena mereka ingin melepaskan kecemasan dan kekhawatiran.
Maka mereka lebih menginginkan informasi-informasi yang liar itu.
Saya kira di medsos itu luar biasa informasinya.
Misalnya isu-isu media berkembang soal bukan hanya sekedar virusnya.
Tetapi juga bagaimana virus ini muncul.
Soal perang dagang dengan Cina, negara-negara Barat.
Soal kebocoran instalasi senjata biologis Cina.
Mafia perusahaan obat untuk menghasilkan antivirus.
Ini menyebar ke mana-mana.
Kemudian yang kedua.
Masyarakat mendapatkan akses luar biasa.
Bagaimana pemerintah China mengisolasi jutaan orang di Wuhan.
Dan itu mereka membayangkan kalau itu terjadi di masyarakatnya.
Kepanikan luar biasa.
Dan ini sudah kita saksikan.
Misalnya ada kepanikan sebagian masyarakat memborong barang-barang sembako.
Di Hong Kong juga pernah terjadi beberapa bulan yang lalu.
Orang memborong tisu kertas.
Di 2009 di Cina ketika ada flu babi juga.
Orang berbondong-bondong ngantri di rumah sakit hanya karena gejala.
orang orang di hong kong juga pernah terjadi
jadi kalau ada kepanikan di luar biasa
Akan bisa menimbulkan hal yang sama.
Maka saya kira pemerintah harus benar-benar hati-hati.
Harus membangun kredibilitasnya sendiri dalam memberikan informasi.
Aktornya maupun lembaga lembaga yang memberikan informasi kepada masyarakat.
Jadi kalau aktornya dipertanyakan kredibilitasnya.
Maka masyarakat akan mencari informasi secara liar.
Begitu Mbak Usma.
Oke, kalau tadi Mas Herul mengatakan.
Media pemerintah nih sekarang melawan media-media liar yang semakin berkembang.
Tapi kalau kita tahu beberapa hari belakangan juga justru.
Aktor dari pemerintah, wali kota justru membeberkan nama.
Membeberkan identitas dari pasien yang terpapar virus corona.
Tanggapan Mas Hairul?
Ya, itulah pertama.
Memang kadang kita lihat ada ego sektoral.
Jadi ego sektoral antara pemerintah pusat dengan pemerintah daerah.
Misalnya pernyataan-pernyataan aktor pemerintah.
Ya, sebenarnya tidak perlu untuk mengatakan bahwa pemerintah daerah mencari panggung dalam kondisi seperti ini.
Kemudian yang kedua harus ada kejelasan siapa yang memberikan informasi.
Kita sayangkan misalnya informasi untuk hal seperti ini disampaikan oleh seorang presiden.
Padahal bisa cukup oleh menteri ataupun stafnya.
Karena efeknya ketika yang disebutkan namanya tadi kemudian bereaksi.
Privasinya kemudian terganggu, ini kan bisa menimbulkan masalah lebih jauh.
Dan itu menyangkut kredibilitas seorang kepala negara mengumumkan informasi yang ternyata menurut yang disebut korban itu juga tidak valid.
Ini saya kira menyangkut kredibilitas sumber informasi.
Aktor dari pemerintah harus benar memperhatikan bagaimana informasi itu disampaikan kepada masyarakat.
Karena sekali lagi kompetisinya adalah masyarakat berusaha untuk melepaskan kecemasan dan kekhawatirannya.
Dan dia akan mencari sendiri melalui sumber-sumber informasi yang real.
Mas, ini ada pertanyaan.
Pernyataan yang cukup, apa namanya, cukup mengagetkan begitu.
Kalau melihat dampak dampak dari paparan virus corona.
Ternyata dari masyarakat atau pasien yang terkena virus corona itu bahkan di wilayahnya jadi kesulitan untuk memesan transportasi online.
Kemudian banyak sekali yang anak anak sekolah yang katanya nggak boleh sekolah.
Katanya ada disinfektan, dicurigai ada paparan virus corona.
Tapi bola panas ini akan berkembang sebesar apa, Mas, kalau tidak bisa ditahan oleh pemerintah?
Ya, memang pertama ini dilema.
Di satu sisi hak publik untuk mendapatkan informasi yang sebenarnya.
Apalagi kemudian kalau WHO sudah sejak tanggal 30 Januari 2020 menyatakan bahwa ini situasi gawat.
Jadi sudah concern bukan sebuah negara Cina saja, tapi mengharuskan koordinasi internasional menangani hal yang seperti ini.
Tapi di sisi lain sekali lagi.
Saya katakan bahwa masyarakat itu dinamis persepsinya terhadap informasi ini.
Maka harusnya pemerintah mengurangi komen komen terutama dari aktor aktornya.
Soal misalnya tempoh hari masker itu ya hanya untuk orang sehat, bukan untuk orang sakit.
Saya kira komen-komen seperti itu harus dikurangi sehingga memberikan ketenangan kepada publik.
Nah, publik itu jangan sampai dari panik kemudian menjadi rumors, lalu kemudian menjadi histeria massa.
Nah, ini yang harus dijaga sebetulnya.
Bisa melalui saluran saluran resmi pemerintah, bisa juga melakukan pendekatan kepada tokoh tokoh tradisional.
Dalam kita punya kelompok-kelompok agama atau civil society itu kan bisa dimanfaatkan.
Jalur misalnya kepada pemuka agama bisa mayoritas umat Islam itu bisa melalui khutbah Jumat, melalui yang lain, bisa menenangkan.
Jadi pendekatan itu tidak mesti kesehatan, jadi pendekatan keagamaan itu bisa masuk. Gitu.
Yang membahayakan bukan penyakitnya, tapi justru manusianya ya yang menyebarkan.
Informasi yang menyesatkan.
Mas Hairul Fuad, sosiolog dari Universitas Nasional, terima kasih sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.